Jagoan kampung yang bertaubat.
Inilah tema cerita atau dongeng yang dibawakan Kak Slam kepada para remaja Masjid Ar-Rahman.
Ungaran, Kabupaten Semarang.
Dengan kostum yang sederhana.
Kaslam mencoba mengemas ceritanya dengan kalimat demi kalimat yang mudah dicerna.
Bahkan Kak Slam beberapa kali harus menyisipinya dengan bahasa guyon atau bercanda.
Agar mereka yang mendengarnya tertarik dan tidak jenuh.
Sebagai tambahan bumbu humor.
Pria 43 tahun yang memiliki nama asli Slamet Rulianto
Warga Kinibalu, Kota Semarang ini.
Harus melibatkan sebuah boneka yang dinamainya Nyomet.
Dengan bahasa perut, Nyomet dibuat seolah bicara dengan Kak Slam serta penonton.
Setiap dongeng atau cerita yang dibawakan Kak Slam membawa misi edukasi.
Sehingga pesan yang tersirat di dalamnya membawa perubahan lebih baik bagi yang menonton.
Alhamdulillah kita sudah berjumpa lagi dengan Kak Slem.
Nah, di kesempatan hari ini tuh kita bersinergi dengan Masjid dan TPQ Ar-Rahman di Sebantengan.
Kita dimohon untuk mengisi anak-anak yatim dan duafa.
Memotivasi supaya anak-anak ini.
Tidak putus asa atau memiliki satu giroh, punya semangat yang tinggi dalam belajar dan mencapai cita-citanya.
Selama Ramadan, dongeng pun menjadi salah satu kegiatan yang dapat dilakukan dalam menanti waktu berbuka puasa.
Atau ngabuburit secara bersamaan.
Rangka memotivasi dan untuk memberikan pemahaman yang lebih mudah kepada anak-anak.
Itu memang diperlukan.
Strategi-strategi tertentu, bukan saja hanya dengan ceramah.
Tapi dengan cerita, dengan mungkin kegiatan-kegiatan tertentu.
Sehingga berbekas atau memberikan kesan yang mendalam kepada anak.
Profesi pendongeng seperti Kaslam kini sangat jarang dijumpai.
Seiring kecanggihan teknologi yang semuanya dapat diperoleh melalui ponsel pintar atau internet.
Yang dilakukan Kasla menjadi salah satu bukti talenta yang ditekuni serius akan bisa bertahan.
Tak surut digerus zaman. Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.